Apa yang saya nikmati menurut saya itu bisa dinikmati dalam waktu yang cepat dan enak dan sedikit ingredient gitu.
Jadi konsep P3 ini juga nanti diikuti oleh P3.
Kan ada juga kelas 3 yang ruang perawatannya, kamar mandinya di pojokan.
Untuk rumah sakit swasta minimal 4.
Kapasitas angkut yang terjadi kalau KRL yang ada itu akan diremajakan masuk ke Balai Yasa.
Persatuan itu tidak mungkin terjadi dalam ketimpangan.